Ibu, aku ingin sekali memegang pohon Natal yang berkilauan, seperti di dongeng yang Ibu ceritakan.
Pohon Natal berkilauan seperti harapanmu, sayang.
Aku juga ingin melihat pohon Natal yang terang sekali.
Pasti terasa hangat, ya kan, Bu?
Pohon Natal terang seterang hatimu dan hangat sehangat doa Natalmu.
Ayo, Bu, ajak aku ke sana.
Ibu punya hiasan Natal.
Ibu, ibu selalu bilang kalau aku tidak bisa melihat.
Tapi aku bisa merasakan pohon Natal ini sungguh terang dan hangat.
Aku senang sekali, Bu.
Selamat Natal, Bu.
Nak.